Inilah suasana ritual atur suguh atau ritual pembuka upacara puncak Hari Raya.
Yadnya Kasada tahun 1943 Saka yang dimulai pada tanggal 25 sampai 26 Juni.
Jelang upacara puncak pada Kamis sore, warga suku Tengger di 4 kabupaten.
Yakni Malang, Lumajang, Pasuruan, dan Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Meletakkan sesaji di depan pintu gerbang Pura Poten Luhur.
Yang terletak tepat di kaldera Gunung Bromo.
Sama seperti tahun sebelumnya dengan suasana pandemi COVID-19.
Jalannya upacara tertutup untuk umum.
Hanya warga suku Tengger yang boleh masuk.
Selain itu, semua panitia acara harus menjalani tes swab antigen.
Di Pos Kesehatan Lautan Pasir dan Puskesmas Sukapura.
Bromo tertutup untuk semuanya, termasuk untuk wisatawan domestik maupun internasional.
Jadi mulai tanggal 24 tadi jam 6 pagi.
Sampai tanggal 26 pukul 24.00.
Petugas mengimbau agar wisatawan tidak datang ke Gunung Bromo.
Untuk menyaksikan upacara Yadnya Kasada.
Jika tetap memaksa, dipastikan harus putar balik.
Hal serupa dilakukan Balai Konservasi Borobudur.
Untuk mencegah penularan COVID-19, pihaknya kembali menutup sementara.
Tiga candi yang berada di Magelang, Jawa Tengah.
Yakni Candi Borobudur.
Candi Mendut dan Candi Pawon.
Sejak Rabu 23 Juni kemarin hingga Jumat 2 Juli 2021. Candi Borobudur mulai tanggal 23 Juni kemarin sampai tanggal 2 Juli besok ditutup untuk kunjungan wisatawan.
Masih membuka layanan wisatawan di zona 2.
Pengelola taman wisata memperbolehkan wisatawan masuk dengan protokol kesehatan ketat.